Sejumlah posko bagi keluarga korban disiapkan, di antaranya di sebuah hotel di Cawang, RS Polri Kramat Jati, dan Posko Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Selain itu, Lion Air juga menyediakan posko untuk keluarga korban yang sedang menunggu hasil identifikasi di Rumah Sakit Polri.
Keluarga korban di posko Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur bisa memperoleh pendampingan psikolog.
Ada 20 psikolog yang setiap harinya bertugas memberikan pendampingan kepada keluarga.
Psikolog ini berasal dari Institusi Psikologi Polri, Psikolog Polda Metro Jaya, hingga Himpunan Psikolog Indonesia.
Dalam pendampingan, mereka memberikan berbagai terapi untuk meredakan tekanan mental yang dialami sanak keluarga karena menunggu kepastian kabar soal kerabat mereka.
Sejauh ini sudah ada 53 keluarga korban yang diberikan pendampingan.
Range-nya itu luas dari yang kita anggap ya merasa pengen curhat aja gitu ya datang sampai ke kondisi yang membutuhkan penanganan lebih lanjut.
Membutuhkan pendampingan psikologi lebih lanjut.
Kita berikan relaksasi, terapi semacam itu.
Jadi apa pun kondisinya sebenarnya kita tidak membatasi harus kondisi apa gitu, tetapi siapa pun bisa datang.
Termasuk tadi disampaikan ada petugas-petugas yang hektik, capek ya gitu, membutuhkan.
Pendukungan, membutuhkan pelayanan psikologis, silahkan bisa.
Semuanya, ada dari maskapai juga, kan hektik ya, ada dari petugas Polri juga.
Kan kita terbuka sih.